sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Kasih, Mila. Mila, kamu kenapa, Mila? Enggak, Kak. Kamila cuma mual aja kok. Ini udah sering kok. Kak Taufan,
Mila ke toilet sebentar ya, Kak. Kasian Mila. Dia pasti morning sick. Ya Allah.
Kasian Mila. Dia pasti mual banget. Aku nggak bisa diem aja. Kak Taufan. Mila.
Mila. Maaf ya, Kak Taufan. Kamila jadi mual-mual seperti ini. Kak Taufan pasti jijik banget ya dengarnya. Enggak, Mila, sama sekali enggak. Harusnya aku yang minta maaf sama kamu.
Saat kamu seperti ini, aku nggak bisa berbuat apa-apa. Kenapa ya? Kok aku jadi merasa malu menatap mata Kak Taufan?
Selamat pagi, Ibu. Selamat pagi, dokter. Ibu apa kabarnya nih? Alhamdulillah baik. Oh ya dokter, hari ini dokter sudah cek kondisinya Taufan? Oh, ya sudah, Ibu. Gimana perkembangannya, dokter? Perkembangannya, saya
Masih sama saja, Ibu. Tapi tidak juga terjadi penurunan kondisinya kok. Oh, gitu. Oh ya, Fadil.
Kamila ada di ruang rawatnya Taufan kan, dokter? Iya, Ibu, Kamila ada kok, tapi Fadilnya tidak ada. Fadilnya nggak ada, dokter? Iya, tadi bilangnya sih Fadil itu pergi ke klinik.
sampai jumpa di video selanjutnya
Aja Mila. Iya Kak, alhamdulillah. Karena menurut hasil USG kemarin, anak Kamila tuh sehat banget. Ma, Mama ke sini sama siapa, Ma? Mama,
Sendiri. Kalian lagi bicara apa? Ini loh, Mat, tadi pagi kan Kamila tiba-tiba aja mual. Terus Kak Taufan nanyain gimana.
Sama kondisi anaknya Kamila. Oh begitu. Ya udah Mila, sesuai janji Papa dan Mama.
Kasian Kava semalam itu susah tidur karena kamu nggak nemanin Mila. Iya sih, Mat. Ya udah Mila.
Kamu di lobi, jadi kamu bisa pulang.
kamilah pulang dulu ya kak
Kamu hati-hati di jalan ya. Kak Taufan, Kamila pulang dulu ya, Kak. Oh iya Mila, terima kasih juga ya.
Kamu sudah nungguin Taufan.
Iya udah kalau gitu Kamila pulang.
Aneh, kenapa tiba-tiba mama datang dan menyuruh aku buru-buru pulang?
Sepertinya ada sesuatu yang aneh dari sikap Mama.
Atau ini cuma perasaan.
Aku aja.
Edo tuh keterlaluan, tau gak?
Dia tuh jahat.
Dia pasti sengaja melakukan semua ini.
Dia mau nyakitin aku.
Dia mau memperdaya aku.
Dan dia mau balas dendam sama aku.
Setelah dia kecewain aku.
Sekarang dia rebut Cantik dari aku.
Tapi lihat aja.
Aku gak akan tinggal diam.
Aku nggak akan tinggal diam.
Enggak akan.
Aku janji aku akan.

Aku janji aku akan berjuang merebut cantik dari Edo.
Dengan cara apa pun.
Mila, kamu sama siapa datang ke sini?
Aku sendiri, Andara.
Ada apa ya?
Sebenarnya aku ke sini karena aku mau minta maaf sama kamu.
Aku mau minta maaf karena selama ini aku sudah salah menilai kamu.
Karena aku sudah menuduh kamu yang enggak-enggak.
Aku baru aja dari rumah sakit.
Dan sepulang dari rumah sakit.